Rencana pemberhentian Direktur Utama Garuda Indonesia Ari Askhara.
Bermula dari penyeludupan motor gede Harley Davidson dan sepeda Brompton.
Berikut kronologi kasus penyeludupan yang disampaikan dalam konferensi pers Kementerian Keuangan.
Bersama Kementerian BUMN yang digelar pada Kamis sore kemarin.
Harley Davidson Electra Glide Shovelhead Limited Edition. Dan pada November, tepatnya tanggal 16 November 2019, sejumlah anggota direksi dan karyawan Garuda terbang ke Perancis.
Menjemput pesawat baru Garuda Airbus A330-900 Neo dengan nomor penerbangan GA.
9721. Selanjutnya di 17 November 2019, pesawat bersama rombongan tiba di Soekarno-Hatta.
Dan diantarkan ke hanggar Garuda Maintenance Facility.
Pada manifest tercatat 22 penumpang dan nil kargo.
Namun petugas Bea dan Cukai Bandara
Kota menemukan 18 kardus berisi komponen Harley dan sepeda Brompton utuh.
Dengan klaim tag bagasi penumpang yang tidak dilaporkan ke petugas.
3 Desember 2019, Garuda Indonesia menyatakan komponen motor Harley Davidson.
Milik karyawan berinisial SAS.
Dan pada 4 Desember 2019, Menteri BUMN Erick Thohir memperingatkan Direksi Garuda.
Jika terbukti bersalah dalam kasus penyelundupan ini.
Dan pada 5 Desember 2019, Menteri Keuangan dan Menteri BUMN menggelar konferensi pers.
Menyatakan moge bodong dan dua sepeda Brompton adalah milik Ari Askhara.
Erick Thohir akan memberhentikan Ari Askhara dari kursi Dirut Garuda Indonesia.